Sehat-sehat ya. Iya Ibu, terima kasih banyak ya sekali lagi.
Keisha sayang, anak mama, sehat-sehat ya, Nak.
Sampai akhirnya Om tidak menggunakan hati nurani.
Om sendiri. Kamu tadi ngomong fakta kan? Tahu nggak fakta yang sebenarnya gimana? Sebelum Dennis meninggal, Dennis
Ngobrol sama saya. Dennis bilang Dennis sangat mencintai Jessica. Dia melakukan hal itu atas kesadaran dia sendiri, bukan karena mama saya. Dennis.
Ngomong video begitu mungkin Om teken kali. Al, bisa nggak kamu jangan sebut
Nama orang itu lagi. Maaf, Jess. Tapi satu hal yang kamu harus tahu, kalau aku, Mas Al, sama Mama Rosa sangat sayang sama kamu.
Dari sini Anda udah paham kan?
Kalau orang-orang yang mau membahayakan bosnya Iqbal akan disingkirkan.
Dan saran saya, Anda jangan memihak sama orang yang mau.
kami yang akan menangkap orang lainnya
Aku
Kami yang akan menangkap orang itu.
Dan nyawa Anda akan selamat.
Saya berutang nyawa sama Anda.
Dan.
Saya bersedia.

Pak, saya izin ke belakang dulu, Pak, untuk cek kondisi.
Saya ini curiga sama seseorang yang mungkin memberikan burger beracun ke Henry.
Anda kenal orang itu?
Saya nggak tahu pasti, Pak.
Cuman yang jelas, pada saat berangkat ke sini tadi ada satu mobil ngikutin kita.
Dan tadi dia sampai di.
Depan, orang itu mau masuk.
Ada kemungkinan dia mau ngecek kondisi Henry.
Meninggal apa masih hidup?
Pada saat dia mau masuk, saya langsung pura-pura telepon teman saya.
Dan saya bilang, Henry sudah meninggal.
Dan dia langsung pergi begitu aja.
Anda ingat wajahnya?
Dan saya juga foto mobil dia tadi.
Kalau begitu Bapak silakan.
Laporkan ke tim kami di kantor polisi Praja 5 untuk diidentifikasi wajahnya.
Beneran? Udah ngomong sama Henry?
Ya, udah, tapi kita jangan bahas di sini.
Ya, gue ngerti.
Oh ya, gue sekarang mau ke kantor polisi Praja 5.
Gue mau buat laporan.
Gue curiga sama orang yang tadi ngikutin kita.
Pak, kami pergi dulu ya, Pak.
Ya, dengan kejadian tadi yang menimpa Henry, mungkin kita harus lebih hati hati lagi.
Dan mungkin ya kita harus lebih selektif lagi menerima orang yang ingin bertemu dengan Henry.
Baik, Pak, saya akan jaga Henry dengan baik, Pak.
Terima kasih, Pak.
Mari, Pak.
terima kasih pak
terima kasih pak
Kalau emang bener orang yang tadi ngikutin kita itu yang kasih racun ke Henry, dia nggak bakal lolos.
Tapi kalaupun dia ditangkap, saya yakin dia nggak akan buka mulut soal siapa bosnya.
Ya, sekarang ini kita harus pastiin.
Kalau Henry akan tetap aman dan bisa bersaksi.
Om Irfan jangan sampai tahu kalau Henry ini masih hidup.
Atau Henry akan disingkirkan seperti Anwar.
Ella, gimana kondisi kamu? Apa kamu sudah baikan? Apa kamu mau dibawa ke klinik lagi?
Gak perlu, Bu, saya sudah baikan berkat minuman tadi. Saya sudah langsung enakan, Bu.
Bu.
Terima kasih ya, Bu Rosa.
Sama-sama Ella. Benar, udah sembuh?
Alhamdulillah, Bu, sudah.
Terima kasih banyak.
terima kasih banyak lagi
oke bu sekian lagi
Seperti yang Ibu tadi dengarkan.
Bahwa kondisi Ella sekarang sudah membaik.
Berkat ramuan herbal yang Ibu buat.
Ya memang ramuan itu manjur sekali, Bu.
Itu andalan keluarga saya.
Kalau ada yang sakit, masuk angin atau apa pun.
Saya biasa buatkan itu.
Karena salah satu petugas dari kami.
Ada yang tidak enak badan.
Bahan bahan masih ada di dapur?
Terima kasih banyak ya sekali lagi.
selamat pagi bu
kalau ada dengan the
terima kasih sekali bu
untuk mereka yang memb requiring that